Tapi sekarang kita harus mikir gimana caranya kita membawa Kak Dinta dan Kalintang tanpa sepengetahuan si dukun jahat itu. Tenang kawan, bukan cuma kamu yang berbakat nolong teman.
Hebat, kamu hebat.
Cepat, mumpung si dukun jahat itu belum terbangun.
Kak Dinta, Kak Lintang.
Siluman kalajengking.
Ayo cepat kita pergi dari sini.
Mumpung si dukun lagi pingsan.
Terima kasih atas kebaikan kalian.
Aku tidak akan melupakan jasa kalian.
Sekarang sebaiknya kalian pergi sebelum dukun itu menemukan kalian lagi.
Tapi apa nggak apa-apa kalau kami tinggalkan di sini?
udah gak apa apa

Sebentar lagi tenaga kami bakal pulih.
Jadi lebih baik sekarang kalian cepat-cepat pergi aja.
Hati-hati di jalan ya.
Kakak masih kuat jalan kan?
Kita harus segera pergi.
Tidak akan lengah lagi kalau dia menemukan kita lagi.
Aku harus mencari istriku lagi.
Aku harus menemukan dia sampai dapat.
Aku gak akan berhenti sebelum dia ketemu.
Kayaknya kita udah lumayan jauh deh, Kak.
Dari tempatnya si Barda.
Kita istirahat sebentar deh, Kak.
Dinta, lihat Dinta.
Ramuan pelemah yang kalian minum tadi.
Tidak saja untuk melemahkan tubuh kalian.
Tapi juga untuk membuat wanita hamil.
Kak, Kak, ini pasti gara-gara dukun itu, Kak.
Dia bilang ramuannya bisa bikin kakak keguguran.
Jadi sekarang aku keguguran, Dinta.
Mbak Iko nggak ada.
Aku udah gak bisa bantu kakak apa-apa lagi.
Ibu tidak bisa menjagamu.
Bagaimana mungkin ibu membiarkanmu disakiti orang lain?
Padahal kamu masih dalam kandungan ibu.
Kakak tahan ya, Kak.
Kak Lintang tunggu di sini sebentar.
Aku ambil air dulu ya, Kak.
Ini saatnya buat balas dendam.
Aku akan habisi dia.
Sebelum dia merebut suamiku.
Apa kabar Lintang Putih?
Kebetulan sekali ya kita ketemu lagi di sini.
Jadi mendingan sekarang kamu siap-siap.
Karena sebentar lagi kamu akan mati di tanganku.
Silakan kamu bunuh aku.
Hidupku sekarang sudah tidak berarti lagi.
Aku baru saja kehilangan suamiku.
Dan sekarang aku kehilangan anakku.
Lebih baik aku mati sekarang.
Tentu saja ini anak suamiku.
Meskipun dia tidak mau mengakuinya.
Jadi kamu dan Bronto
Tapi tidak ada seorang pun yang mau percaya sama aku.
Bahkan suamiku sendiri tidak percaya sama aku.
Dia malah mengusir aku.
Semua laki-laki memang sama.
Kamu tenang aja, Lintang.
Aku akan bantu kamu sebisa aku.
Bukannya kamu tadi mau membunuh aku?
Sama-sama punya suami nggak bener.
Jadi buat apa aku bunuh kamu?
Bukannya kamu suaminya Lintang Putih?
Apa yang kamu lakukan di sini?
Saya sedang mencari istri saya.
Mbak ketemu dengan Lintang?
Kalaupun saya tahu,
Apa peduli kamu?
Bukannya kamu sudah mengusir dia dari rumah?
Jadi buat apa lagi kamu sekarang cari dia?
Belum cukup kamu menyakiti hatinya?
Dari mana Mbak tahu semuanya?
Kamu nggak perlu tahu.
Yang perlu kamu tahu,
Sekarang ini Lintang Puting sangat menderita gara-gara kamu.